Maskapai pelat merah Garuda Indonesia memberikan layanan pertunjukan musik akustik gratis di beberapa rute penerbangannya secara acak.
Layanan tersebut diluncurkan Garuda pada tanggal 9 Januari 2019.
Maskapai Garuda Indonesia meluncurkan Giakustik, yaitu layanan musik akustik langsung di rute penerbangan domestik Garuda Indonesia.
Diluncurkan langsung oleh Direktur Utama Garuda Indonesia Ari Askhara.
Hiburan musik langsung tersebut bisa dinikmati penumpang Garuda rute penerbangan Jakarta Denpasar Rabu siang.
Gia Akustik ini adalah live seorang bintang dengan menyanyikan atau memainkan akustik salah satu alat musik di pesawat.
Kita juga ingin memberikan kesempatan kepada penyanyi-penyanyi muda Indonesia.
Yang berbakat dan mereka bisa lebih berkembang dan terkenal.
Yang ketiga ini adalah untuk menarik kaum milenial karena idenya fresh dan ini memang ide juga dari milenial, dari pegawai kami.
Dan itu memang kita ingin memberikan sesuatu yang berbeda.
Layanan ini diberikan ke rute penerbangan Garuda dengan waktu tempuh lebih dari 1 jam secara acak.
Layanan ini disambut antusias para penumpang Garuda Indonesia.
Karena mereka bisa menikmati.
Pengalaman baru menonton pertunjukan musik di ketinggian 35.000 kaki.
Luar biasa karena baru pertama ini saya alami untuk Garuda ya.
Tadi saya sempat bicara juga dengan CEO Garuda.
Rencananya ke depan juga akan ada lagi.
Cuman ada sedikit saran buat saya mungkin yang menyanyi tadi Mas Abdul.
Kalau bisa jangan diem di tempat, tapi kalau bisa sambil berjalan.
Ngikutin, ya lebih berinteraksi lah.
Senang aja sih, tadi juga sempat surprise banget.
Karena kan dari awal nggak dikasih tahu ya.
Terus tiba-tiba ada Abdul nyanyi live.
Terus ya seru aja sih nyanyi sampai 3 lagu.
Terus udah gitu Abdulnya juga bukan nyanyi doang.
Salaman sampai ke belakang gitu.
Dengan hadirnya layanan musik ini, pihak Garuda menyebut telah melalui serangkaian uji kelayakan.
Untuk memastikan keamanan dan keselamatan penerbangan tetap terjaga.
Ke depannya, maskapai akan menghadirkan band.
Papan atas dan penyanyi Indonesia lainnya.
Demi menjaga konsistensi terobosan baru tersebut.
Robin Kitt, Jakarta.